Saudara, setelah 4 jam diperiksa, bagaimana hasil penyelidikan sementara terkait dengan hasil pemeriksaan dari adik PG?
Lebih lengkap kita akan sapa jurnalis Kompas TV, ada Taufik Riyadi di Polres Cirebon dan juga ada Muhammad Syahri Romdon di rumah keluarga Peggy.
Pemeriksaan berjalan kurang lebih selama 4 jam. Dan tadi berdasarkan keterangan dari kuasa hukum keluarga Peggy mengatakan bahwa tadi Lusiana dicecar 28 pertanyaan oleh para penyidik. Dan juga untuk
Apa saja yang ditanyakan oleh para penyidik kepada Lusiana, di antaranya adalah mengenai identitas dari Peggy Setiawan.
Memang ini menjadi yang dipertanyakan oleh dari pihak kepolisian karena mengatakan bahwa Peggy ini merupakan orang yang sama dengan Roby.
Namun pihak Lusiana mengatakan bahwa Peggy dan juga Roby merupakan dua orang yang beda.
Namun mereka merupakan sama-sama kakak dari Lusiana.
Dan untuk lebih lengkapnya mengenai siapa sosok Robi ataupun sosok Peggy, berikut merupakan keterangan.
Dari adik Peggy Setiawan, yaitu Lusiana.
Yang pertama Peggy Setiawan, kakak kandung saya.
Yang kedua Robi Setiawan, kakak kandung saya.
Yang keempat ada adik saya Ameliana.
Kondisi ibu sekarang masih down, belum bisa ketemu siapa pun.
Ya, semoga Pegi dibebaskan karena Pegi.
Ya, dan tadi menurut keterangan dari Lusiana bahwa memang benar bahwa Robi dan juga Peggy merupakan kedua kakaknya.
Namun kedua orang tersebut merupakan dua orang yang berbeda.
Jika berdasarkan keterangan dari Lusiana, Peggy merupakan kakak tertua dari Lusiana.
Lalu Robi merupakan kakak kedua dari Lusiana.
Dan Lusiana anak ketiga, serta dia mempunyai adik satu lagi yang merupakan anak keempat.
Dan juga saudara, untuk dari keterangan yang disampaikan oleh Lusiana mengatakan bahwa pada tahun 2016 lalu pada saat terjadi pembunuhan Vina dan juga Eki.
Lusiana meyakini bahwa saat itu Peggy berada di Bandung bersama ayahnya.
Dan meskipun saat itu usianya baru 12 tahun, saudara, pada tahun 2016 yang lalu.
Namun Lusiana yakin bahwa Peggy saat itu berada di Bandung dan tidak terlibat dalam proses pembunuhan Vina maupun Eki.
Untuk saat ini, saudara, kami masih terus menunggu apakah nanti siapa saja yang akan dipanggil setelah Lusiana.
Karena setelah kami tanyakan kepada kuasa hukum dari keluarga Peggy, ini memang masih belum mengetahui siapa lagi yang nantinya akan dipanggil.
Baik itu dari pihak keluarga maupun dari rekan-rekan tempat Peggy bekerja yang ada di Bandung.
Dan saudara, selain dari Lusiana yang baru saja tadi diperiksa sekitar pukul 11.
Kemarin malam juga sempat diperiksa juga Linda, yaitu temannya dari Vina.
Linda pun diperiksa kurang lebih sekitar 4 jam di Polres Cirebon Kota dan dicecar 30 pertanyaan oleh kepolisian.
Dan juga untuk Linda sendiri mengaku memang ia tidak mengetahui terkait pembunuhan Vina dan juga Eki.
Lalu juga ia mengatakan pada saat terjadinya pembunuhan ia berada di rumah.
Dan juga untuk terkait hubungannya dengan Vina.
Linda mengatakan bahwa ia mengaku tidak terlalu dekat dengan Vina.
Terlihat seperti yang digambarkan dalam film.
Yang sempat ramai beberapa hari ke belakang.
Dan juga memang untuk kelanjutannya memang untuk baik itu Linda maupun Lusiana ini akan terus berkooperatif dengan pihak kepolisian.
Karena memang saat ini pihak kepolisian masih terus menelusuri, tetap terus melakukan pendalaman terkait kasus pembunuhan Vina dan juga Eki yang berada di Cirebon. Ibrahim.
Baik, dari Polres Cirebon Kota, saudara, kita bergeser ke rumah keluarga PG.
Syahri, tadi ayah kandung Peggy ke rumah keluarga Peggy.
Yang disampaikannya kepada wartawan, Syahri?
Ya, baik Rahmat Ibrahim di studio dan selamat sore saudara. Memang di tengah proses pemeriksaan terhadap Lusiana, adik kandung Peggy.
Tiba-tiba saja kami mendapatkan keterangan dan bahkan melihat secara langsung Rudi, ayah kandung Peggy, datang secara mendadak ke Kabupaten Cirebon.
Tepatnya di Desa Kepompongan, Kecamatan Talun.
Dia datang bersama tiga orang yang mengaku sebagai kuasa hukum dari Rudi.
Dan setelah tiba menggunakan sebuah
Mobil, kemudian dia langsung masuk, bergegas masuk ke dalam rumah yang tepat berada di belakang saya ini.
Di dalam rumah ini sempat terjadi obrolan yang cukup tertutup antara pihak keluarga dengan para kuasa hukumnya.
Dan beberapa menit cukup lama kami menunggu proses apa yang dibahas, dan setelah beberapa menit kemudian mereka bergegas kembali untuk kembali menuju ke Bandung.
Di tengah perjalanan itu kami, jurnalis Kompas TV, berusaha untuk mewawancarai secara langsung.
Sebetulnya seperti apa kesaksian.
Dan bagaimana penekanan-penekanan dari Rudy terhadap Peggy Setiawan yang memang pada saat itu diyakini.
Rudy menegaskan kepada kami bahwa Peggy berada di Bandung.
Peggy berada di Bandung bersama dirinya, bersama pamannya dan juga beberapa teman-temannya yang saat itu sedang mengerjakan rumah seseorang yang bernama Aceng.
Dan kemudian pada saat ini karena Pak Aceng sudah tidak ada sehingga akhirnya bekerja di anaknya, yakni Pak Agus.
Dan kepada kami bahwa Rudi menegaskan dirinya juga memiliki bukti-bukti bahwa Peggy memang ada di Bandung dan tidak ada di Cirebon seperti yang dituduhkan dan disampaikan pada saat rilis Polda Jawa Barat.
Bahwa Peggy terlibat pada kasus pembunuhan terhadap Vina dan juga Eki.
Tidak hanya itu, kami juga memberikan penekanan kepada Rudy, meminta penjelasan secara langsung kepada Rudy.
Sebetulnya bagaimana ada simpang siur antara Peggy dengan Robi.
Di saat itu, Rudi selaku ayah kandung dari Peggy menegaskan bahwa dirinya memiliki 4 orang anak.
Anak yang paling pertama adalah Peggy Setiawan, kemudian Robi adalah anak kedua dari Peggy Setiawan.
Dan ini merupakan dua orang sosok yang berbeda. Yang pertama adalah Peggy dan yang kedua adalah Roby.
Sehingga akhirnya bapaknya memastikan bahwa Peggy tidak merubah nama.
Tidak mengelabuhi banyak orang dengan merubah nama menjadi Robi, karena Robi dan
Peggy adalah dua orang yang berbeda, Ibrahim.
Kemudian anak yang ketiga adalah Luciana yang saat ini sedang dimintai keterangan oleh kepolisian.
Dan yang paling terakhir adalah Ameliana yang saat ini masih bersekolah.
Muhammad Syahri Romdon untuk laporan dan langsung dari rumah keluarga Peggy di Cirebon.
Terima kasih rekan-rekan untuk laporannya.